Johnny Gerard Plate didakwa merugikan negara 8 triliun rupiah dalam kasus dugaan korupsi.
Penyediaan menara BTS 4G dan juga infrastruktur pendukungnya, dan juga memperkaya diri dengan
Angka 17 miliar rupiah. Kita lihat kasus ini dari perspektif hukum pidana, bergabung bersama
Saya ada Heri Firmansyah, pakar hukum pidana. Pak Heri, selamat malam. Selamat malam, Mbak Puspa.
Salam sehat. Salam sehat. Pak Heri, kalau melihat kasus yang menyeret ex Menkominfo dalam persidangan
Tadi sebetulnya konstruksi hukum kita lihat sudah disusun sedemikian rupa dalam surat dakwaan, sudah.
Dibacakan oleh jaksa penuntut umum, tapi yang menarik yang menyentil perhatian adalah penolakan.
Bantahan dari Johnny Plate bahwa dirinya tidak melakukan tindakan korupsi tersebut. Dari pandangan
Anda seperti apa? Ya, itu hal yang sangat normal ya dilakukan oleh.
Mereka yang dituduh melakukan satu tindak pidana sebagai suatu bentuk pembelaan hukum tentunya akan.
Menyatakan yang sebaliknya dari dakwaan nanti. Nah, bicara tentang dakwaan tentunya kan dibuat.
Secara cermat, jelas, dan lengkap. Tadi sudah kita dengarkan juga di persidangan hari ini.
Bagaimana uraian dari dakwaan tersebut bicara tentang tempus, locus delicti, siapa saja yang
Berperan di sana dan perannya dia melakukan tugas apa saja itu kan. Saya.
Rasa sudah clean and clear juga di dakwaan itu sudah kita bisa memahami proses terjadi.
Tindak pidana ini ya, ada pihak yang kemudian menawarkan proyek, ada yang mendapatkan kemudian.
Katakanlah komisi dari tindakan tersebut, dan bahkan ada aliran aliran dana yang ditujukan.
Kepada tersangka yang hari ini menjadi terdakwa ya pada persidangan hari ini. Ada jumlah misalnya.
Sejumlah uang yang digelontorkan berapa kali dan sebelumnya ada agenda pertemuan yang dibuat.
Untuk mematangkan mungkin rencana dari tindak pidana korupsi ini.
Walaupun ini masih bentuknya dugaan ya, karena belum ada putusan yang final dan mengikat nantinya.
Tapi keyakinan jaksa penuntut umum kuat karena mendasarkan juga pada adanya nilai kerugian yang sangat fantastis ya.
Kalau kita baca 8 triliun tadi dari BPKP yang itu tentunya ada pendekatan-pendekatan yang digunakan.
Yang tidak asal-asalan dalam kemudian menyatakan adanya potensi.
Sorry, kalau sudah korupsi nggak bicara potensi lagi ya.
Tapi kemudian secara aktual tadi terhadap tindakan korupsi yang dilakukan oleh para terdakwa.
Begitu Mbak Puspa.
Oke, kalau kita lihat kemudian apa opsinya, apa prediksinya?
Apa saja yang mungkin bisa timbul, kemungkinan apa yang bisa muncul nanti ketika
Johnny Plate membacakan eksepsinya, kemudian tetap membantah, padahal kita ketahui.
Ini sudah juga pernah diusut, pernah dibahas di Komisi 3 DPR RI waktu itu oleh Saud Situmorang.
Kemudian juga ada bukti bukti tertentu dengan angka yang sangat fantastis ini kerugian negaranya.
Apa opsi yang mungkin terjadi?
Ya, saya tidak berusaha mendahului putusan hakim tentunya.
Saya rasa dengan nilai yang fantastis, dengan kemudian sistematisnya perbuatan tersebut.
Saya tidak yakin hakim akan berhenti di putusan sela, dengan kata lain menerima eksepsi dari kuasa hukum.
Tidak bermaksud untuk kemudian menjatuhkan moralitas dari usaha perjuangan dari teman teman kuasa hukum terhadap kliennya ya.
Tapi dalam konteks ini perlu saya sampaikan adalah rasa rasanya hakim punya beban moral yang luar biasa.
Kalau sampai menghentikan hanya di.
Sehingga ini sepertinya akan didorong untuk ke pembuktian.
Agar pun kalau putusan hakim nanti itu seperti apa.
Karena kita tahu jenis putusan itu ada tiga di ujungnya ya.
Ada putusan bebas, putusan lepas dari segala tuntutan hukum, dan putusan pemidanaan.
Nah, sehingga hakim dalam memutus nanti menjadi punya keyakinan yang kuat.
Karena bicara tentang putusan pengadilan itu kan hakim mendasarkan pada ketentuan 183 KUHP ya.
Dasarkan pada dua alat bukti.
Yang sah.
Dengan dua alat bukti itu akan menimbulkan keyakinan hakim bahwa apakah benar.
Pak Plate dan kawan-kawan ini bersalah dan harus dipertanggungjawabkan secara pidana.
Nah, jadi dalam proses ini saya rasa.
Opsi yang terbuka adalah.
Mungkin akan ditolak eksepsinya.
Tapi kemudian akan didorong ke pembuktian.
Kalaupun ada potensi lain misalnya adalah diterimanya.
Eksepsi tadi atau nota keberatan tadi.
Ya, kemungkinannya ada.
Tapi menurut saya tidak sebesar ketika kemudian eksepsi ini didesain oleh hakim untuk ditolak karena.
Berbagai macam pertimbangan tadi dari nilai kerugian, dari sistematiknya.
Dugaan tindak pidana korupsi yang dilakukan.
Belum lagi kalau kita lihat bahwa.
Kejahatan ini kan adalah sebenarnya yang dirampas ini adalah hak dasar dari masyarakat ya.
Berupa mendapatkan katakanlah pemenuhan.
Terhadap hak komunikasi.
Ya, dalam hal ini yang itu menjadi sangat penting sekali.
Apalagi kalau kita kaitkan dengan pembangunan di Indonesia Timur ya.
Ini sangat butuhkan sekali menurut saya.
Begitu Mbak Puspa.
Bagaimana dengan opsi menjadi justice collaborator?
Karena kita tahu ini ada 8 terdakwa saat ini yang terlibat.
Masih ada kemungkinan bahwa ada nama-nama lain?
Mungkin yang belum mencuat sampai saat ini begitu.
Bagaimana dengan opsi ini yang diminta oleh Johnny G Plate?
Ya, tentunya bicara tentang hukum pembuktian adalah di sistem pembuktian sendiri kan harus tidak hanya bicara tentang dalil ya.
Bahwa ada actori incumbit onus probandi.
Orang yang mendalilkan haruslah membuktikan bahwa misalnya menyatakan bahwa ada peran pihak lain atau dalang yang lebih besar lagi dari perannya Pak Plate.
Nah, silakan itu jadi poin menarik dan.
Poinnya yang menguntungkan bagi Pak Plate.
Persoalannya itu didukung oleh bukti fakta atau tidak.
Dan kalau kita lihat juga kan mekanisme dalam kejahatan tindak pidana korupsi berupa pengadaan barang atau jasa ini kan melibatkan dua kelompok besar ya.
Pejabat pembuat komitmen dan pengguna anggaran.
Nah, kuasa pengguna anggaran ini kan kalau saya tidak salah letaknya pasti di kementerian dan dalam ini adalah menteri ya.
Pak Plate sendiri.
Nah, adakah orang lebih tinggi dan lebih besar daripada posisi beliau saat ini?
Nah, itu yang patut dinanti.
Kita nggak bisa justifikasi saat ini.
Kita harus menahan dulu sebentar Mbak Puspa untuk menunggu proses pembuktian berikutnya begitu.
Oke, Pak Heri, ini sepertinya nampaknya ya masih akan panjang begitu persidangan ini berjalan.
Kalau melihat dengan bukti bukti yang sekarang sudah ada di ramai di media massa begitu, yang disampaikan dakwaan juga oleh jaksa penuntut umum.
Jika nantinya terbukti bersalah.
Kemudian apa hukuman yang mungkin dihadapi oleh
Ex Menkominfo?
Ya, tentunya yang tercantum dalam dakwaan adalah pasal 2 dan pasal
Ini pasal 2 pasal 3 ini ancaman pidana yang tentunya maksimal ya bagi pelaku tindak pidana korupsi.
Dan ini pasal yang kalau saya boleh katakan favorit digunakan bagi penyelenggara negara.
Nah, ini menurut saya bisa jadi ancaman pidana yang sangat serius.
Sehingga mengapa dari awal Pak Plate itu skemanya membantah dulu.
Bahwa bukan saya pelakunya.
Saya mengerti dakwaan.
Tapi bukan berarti saya melakukan apa yang seperti didakwakan dalam tindak pidana dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Itu statement yang kemudian dipasang di awal tadi kan.
Karena menghindari, karena ketentuan pasal 2 pasal 3 ini di Undang-Undang Tipikor 31 1999 Junto 20 2001 memang ancamannya maksimal.
Bahkan kalau dilakukan misalnya dalam situasi kondisi yang tertentu.
Bencana alam dan lain sebagainya.
Di penjelasan pasal 2 itu bisa pidana maksimalnya adalah pidana mati.
Tapi mungkin akan jadi pertimbangan ketika melihat dari lokus dan tempus delikti terjadinya tindak pidana.
Itu kan kemarin sepertinya di luar dari kejadian pada saat kita COVID kemarin ya. Yang itu.
Kemarin sudah sempat ada salah satu menteri aktif yang waktu itu aktif terlibat tindak pidana korupsi pun tidak dikenakan ancaman pidana maksimal.
Harapannya sebenarnya bukan hanya bagaimana menghukum pelaku, Mbak Puspa.
Tapi dalam tindak pidana korupsi ini kan bagaimana mengembalikan kerugian keuangan negara tadi.
Maka mungkin tracing aset, kemudian dalam hal aliran dana, follow the money tadi itu perlu untuk diperhatikan.
Agar tidak hanya nafsu untuk menghukum pelakunya saja.
Tapi kemudian melupakan esensi dari mengembalikan kerugian keuangan negara pasca terjadinya tindak pidana korupsi.
Yang sedang diproses pada saat ini begitu ya.
Oke, terakhir Pak Heri, mungkin ini masih panjang begitu ya.
Tapi menyinggung Pak Heri menyebutkan soal kerugian negara.
Kemudian bagaimana proses pemulihan aset, kemudian restitusi keuangan dalam kasus korupsi semacam ini?
Ini mungkin bisa jadi ya kalau dilihat dari beberapa mega korupsi di Indonesia ini masuk dalam 5 besarnya atau 10 besarnya mega korupsi di Indonesia.
Yang dilakukan oleh pejabat negara.
Apa kemudian prosesnya?
Bagaimana dan apa tantangan yang mungkin dihadapi dalam pemulihan kerugian negara?
Ya, tentu willingness dalam hal ini political will pemerintah dalam hal aparat penegak hukum perlu membuat komitmen dan konsistensi ya dalam tracing aset ini.
Karena ini bukan upaya yang mudah juga.
Karena bisa saja aset aset yang ada itu tidak hanya di dalam negeri, tapi sudah ada di luar negeri.
Nah, ini kan harus ada katakanlah strong political will tadi ya.
Jadi proses ini bisa jadi tuntas karena ya sekali lagi saya ingin sampaikan bahwa darah segar dari suatu kejahatan itu kan pastilah dari hasil dari kejahatan itu sendiri yang berupa uang kan.
Atau sekarang mungkin kalau sudah bertransformasi bukan uang lagi, sudah dibelikan gedung dan lain sebagainya, itu juga harus di tracing.
Jadi memang harus ada tracing dulu terhadap asetnya, dipilah-pilih mana yang berkaitan dengan tindak pidana atau tidak.
Sehingga katakanlah dalam hal penegakan hukumnya juga tidak melanggar hukum gitu kan.
Ini juga perlu diperhatikan sebagai perlindungan terhadap kepentingan dalam hal ini hak asasi manusia ya.
Jadi dalam hal ini menurut saya yang perlu ditekankan adalah harus di tracing dulu asetnya.
Dilacak dulu, kemudian dipilah-pilih.
Kalau ada yang misalnya liquid berarti harus dibekukan ya kan.
Dan harus ada kerjasama lintas instansi di situ.
Harus ada kerjasama dengan PPATK tentunya.
Kalaupun memungkinkan ada keluar, berarti kerjasama dengan pihak luar negeri.
Dan saya rasa teman teman Kejaksaan Agung sudah memahami betul problematika yang akan dihadapi ke depan terkait dengan penanganan aset ini.
Karena sekali lagi aset recovery ini adalah hal yang menurut saya tidak bisa dipisahkan dalam kasus penanganan tindak pidana korupsi.
Sayangnya kalau saya tidak salah membaca ya.
Mungkin saya salah.
Tapi saya tidak melihat adanya pasal TPPU yang dikenakan di sana.
Saya nggak tahu pertimbangan apa yang kemudian dijatuhkan.
Kalau memang benar tadi pemahaman saya terhadap dakwaan ini tidak ada TPPU-nya, ya.
Kita nggak tahu apa analisa yang kemudian menjadi poinnya teman-teman yang melakukan penuntutan dalam perkara ini tidak mencantumkan ketentuan pasal tersebut.
Padahal kalau kita lihat dari nilai yang fantastis tadi, ya seharusnya ada penerapan pasal itu ya. Apa
Saya tadi saya juga nggak yakin bahwa itu ada atau tidak.
Tapi secara sekilas saya lihat tidak ada yang disampaikan di sana.
Padahal kalau seandainya itu tidak ada, ya itu menjadi penting untuk diadakan.
Karena sekali lagi bicara tentang pemulihan atau pengembalian kerugian keuangan negara, tentulah itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan.

Oke, kita lihat nanti seberapa besar willingness.
Kemauan dari pemerintah untuk bisa memulihkan kerugian negara dari angka yang cukup fantastis 8 triliun rupiah oleh ex-Menkominfo.
Dan juga bagaimana pemerintah bisa memberantas korupsi dari pejabat-pejabat negara ini.
Terima kasih banyak Heri Firmansyah, pakar hukum pidana telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini. Selamat malam.
Sama-sama Mbak Buswa, selamat malam.